Ini bukan motor kamu kan?
Hah, kurus amat.
Ya bukan lah, Ma.
Motor Boy lagi ditukar, Ma.
Kok mau ditukar sama yang kurus?
Soalnya Boy mau jalan ke bukit, mah.
Agan teh ada di bawah.
Suami yang aneh.
Si mama kenapa?
Papa.
Ih.
Bukannya nemenin istri sarapan.
Ngapain sih ngelap-ngelap motor?
Emang gak ada Mang Diman.
No, panggil aja Mang Diman daripada dia molor.
Gak perlu juga keles harus papa yang ngelap-ngelap.
Orang lain tuh nggak boleh nyentuh motor papa.
Ini kan motor kesayangan papa.
Harus papa sendiri yang megang.
Gak boleh orang lain.
Tuh lihat tuh.
Terus aja bikin bete.
Nggak boleh sentuh.
Enggak, bukan masalah repot.
Mulai hari ini, Papi antar kamu sekolah dan pulangnya biar supir yang jemput kamu ya.
Pi, aku tuh.
Aku tuh udah kangen banget, Pi, pengen bawa motor sendiri.
Hari ini aja deh, Bi. Please, janji ya.
Hari ini aja aku pengen bawa motor ke sekolah.
Reva, Reva, keputusan papi sudah bulat.
Papi gak ingin kamu pergi sendiri.
Pi, papi tuh kenapa sih kayaknya gak suka banget sama Boy?
Papi kan belum kenal banget sama Boy.
Coba deh kalau papi udah kenal sama Boy, Boy itu orangnya baik banget, Pi.
Terus pinter, bahkan dia juara olimpiade matematika waktu itu.
Tapi kamu gak mungkin salah menilai orang.
Ya mana ada orang yang juara olimpiade matematika terus juara juga.
Apa tuh, Mas, berantem-berantem itu.
Nggak mungkin kan bisa berbarengan gitu, nggak mungkin kan, Mas?
Kamu nunjuk-nunjuk aku begini-giniin aku sih, aku takut.
Pokoknya satu hal, Papi tidak ingin kamu dekat sama si Boy. Titik.
Sekarang papi antar kamu.
Sayang, Mas berangkat dulu ya. I love you. I love you. I love.
Astagfirullahaladzim, gue baru ingat.
Kalau Mas B yang nganterin Reva ke sekolah, itu artinya nanti yang ada Boy ngeliat kalau ternyata papinya Reva itu adalah.
Ketahuan dong kalau gue itu sebenarnya belum cerai dari Mas B.
Wah, ini bahaya, ini gak boleh terjadi.
Mas, gimana kalau aku aja yang nganterin Reva ke sekolah?
Oh, jangan, jangan, jangan. Kalau kamu nganter nanti kamu muter-muter, kasihan kamunya. Biar Mas aja yang nganter ya.
Mas, dengerin aku. Kalau aku yang nganterin Reva, Mas bisa langsung meeting kan? Lagi pula biar aku juga deket sama Reva. Boleh ya, Mas?
Oke, kalau gitu caranya Reva, kamu barengan sama Adriana ya.
Pi, mendingan daripada papi repot, udah gak apa-apa aku pergi naik motor aja, ya.
Ayo Reva pergi yuk. Nanti kamu telat loh sekolahnya.
Bukain pintu mobilnya.
Mas, aku berangkat dulu ya, Mas. Assalamualaikum, I love you.
Boy, kamu tuh bikin kaget mama aja.
Mama masih marah ya? Masih ngambek ya?
Ya iyalah, selama papa kamu gak ngajak mama touring, continuity ngambeknya mama tahu.
Kayak syuting aja mau continuity. Biarin ngambek pokoknya.
Ma, udahlah. Mama baikan aja sama papa, kasihan ya.
Ih, males lah ya.
Kok malu sih sama papa sendiri, ntar kalau kenapa-kenapa gimana?
Eh, yang ada dong, yang namanya papa kan cowok. Ngerayu mama kayak bujuk mama, masa mama terus yang ngalah.
Ya sekali sekali mama dong.
Boy, ini motor kok jadi ramping? Ini bukan motor kamu kan? Hah, kurus amat.
Ya bukan lah, Ma. Motor Boy lagi ditukar, Ma.
Kenapa ditukar? Kok mau ditukar sama yang kurus?
Ya soalnya Boy mau jalan ke bukit mah pakai motor ini.
Emang dalam rangka apa ke bukit?
Gak ada dalam rangka apa sih, Ma, cuma pengen jalan aja.
Terus sama siapa?
Sama siapa hayo? Mikirnya lama. Ah, jawab sama siapa?
Mama pasti nggak suka kalau gue bilang jujur. Tapi masa harus bohong sih sama mama?
Wah.
Ah, keren, boy.
Kamu mau naik bukit sama Reva?
Yah, ini lagi datang-datang main dukung aja.
Ya didukung dong, Ma.
Emang kenapa? Boy ini kan udah jujur ngasih tahu kita dia mau ke mana dan sama siapa.
Daripada mama foto sama si gabayan tua itu.
Nggak bilang-bilang papa.
Papa, kok muter-muter di situ lagi?
Udah kali, Pa.
Jangan muter-muter terus di situ dong. Mama udah minta maaf, Mama juga udah nyesel.
Aduh, selesai kali.
Ya makanya punya anak tuh jangan dilarang-larang.
Orang anaknya juga nggak macem-macem, ya kan, Boy?
Hah? Apa hubungannya, Pak?
Males banget deh kalau dua cowok ganteng ini udah saling mendukung.
Mendingan mau berangkat kerja daripada telat.
Bye dua cowok yang gak asik.
Ma, udah dong jangan ngambek.
Pa, kejar mama dong. Kasihan mama.
Bujukin kek biar gak ngambek lagi.
Udah kamu tenang aja, Boy.
Mama itu paling ngambeknya cuma sebentar.